Selebgram Rachel Vennya mendapat sorotan karena mobilnya tertangkap menggunakan plat dengan huruf belakang RFS.
Kode RFS selama ini diketahui hanya bisa dipakai oleh pihak pejabat pemerintahan.
Tudingan miring pun kemudian banyak terlontar kepada Rachel Vennya.
Yang dianggap mendapat perlakuan khusus karena bisa memakai plat kendaraan dengan huruf RFS.
Menjawab soal plat RFS yang dimiliki Rachel Vennya,
Kasubdit Gakkum Ditlantas Polda Metro Jaya AKBP Argo Wiyono dalam wawancaranya di program CNN Connected menjelaskan,
Plat nomor dengan tiga huruf RFS milik Rachel Vennya berbeda dengan plat nomor khusus pejabat.
Argo mengungkapkan sesuai peraturan pemerintah nomor 76 tahun 2012.
Plat RFS milik Rachel Vennya bisa dipesan dan masuk dalam penerimaan negara bukan pajak.
Argo menyebut biaya untuk memiliki plat cantik berkisar 7,5 juta sampai 15 juta, tergantung berapa angka yang dipesan.
Ada ketentuan yang diatur dalam Perkap nomor 3 tahun 2012 yang mengatur tentang STNK atau TNKB rahasia, itu memang 4 angka dengan kepala satu.

Jadi sebetulnya kalau dibilang dijual mahal itu juga tidak juga ya, karena memang ada PNBP yang mengatur ya.
Jadi kalau satu angka itu kurang lebih sekitar 15 atau 10, tiga angka itu 7,5, dan itu memang dibayarkan ke kas negara.
Jadi bukan diberikan kepada kepolisian.
Ada akhiran-akhiran tertentu yang mungkin diminati sebagian masyarakat karena mirip.
Meski memiliki plat nomor cantik diperbolehkan oleh pemerintah,
Kebijakan ini dikritik keras oleh Yayat Supriyatna.
Pengajar Perencanaan Wilayah dan Kota Universitas Trisakti.
Plat kendaraan bermotor seharusnya tidak boleh dikomersialkan karena rawan disalahgunakan.
Kasus Rachel Vennya menjadi contoh.
Memiliki plat RFS agar dipandang sebagai sosok yang mendapat perlakuan khusus.
Apalagi, tidak semua masyarakat awam bisa membedakan.
Mana plat RFS nomor cantik dengan plat asli diperuntukkan untuk pejabat.
Ini susahnya membedakan antara plat kendaraan penguasa dengan pengusaha.
Nah, ini beda tipis ini. Kadang-kadang ada pengusaha yang ini diperlakukan sebagai penguasa.
Nah, penyalahgunaan plat nomor ini banyak terjadi juga.
Bahkan atribut kepolisian pernah ditemukan kasus di Puncak.
Menggunakan mobil plat nomor polisi.
Mengebut, tahu-tahu ditilang.
Polisi yang bawa anak SMA.
Jadi atribut-atribut yang atas nama institusi negara sekarang itu martabatnya jatuh.
Karena apa? Karena digunakan tidak semestinya.
Meski masyarakat umum bisa memiliki plat nomor cantik mirip nomor pejabat,
Kasubdit Gakum Ditlantas Polda Metro Jaya AKBP Argo Wiono menegaskan,
Baik plat cantik.
Atau plat pejabat tidak kebal hukum.
Arief Kurniawan, Nedi Pranedia, Jakarta.